Sekarang aja dia nyari-nyariin kita karena bapak kamu udah punya duit.
Coba kalau bapak kalian gak punya duit.
Nyiapin buka puasa.
Nah, Raka, kalau begitu sepeda motor ini sudah keliling-keliling ke mana-mana ya.
Wah, Pak, ini motor tua tapi pengalamannya.
Tapi kalau soal motor, sama saya dia pelit, Pak.
Pak, dia jorok daripada motor saya rusak.
Alhamdulillah. Naraka.
Ini Bimo, cucu bapak.
Mbah, kalau gitu Bimo pamit pulang dulu ya.
Eh, tunggu dulu.
Ada apa lagi, Mbah?
Lain kali kalau kamu ke sini lagi, nggak usah bawa apa-apa.
Kalau ibu kamu tahu, pasti dia akan memarahi kamu.
Nggak apa-apa, Mbah. Bimo tuh berusaha.
Supaya mama sama bapak nggak tahu. Mbak tenang aja.
Bimo, kalau kamu datang ke rumah Mbah, kamu nggak bawa apa-apa pun, Mbah sudah seneng, nak.
Gak usah bawa apa-apa lagi.
Ya udah, Mas Raka, Mas Dimas, Bimo pamit pulang dulu.
Alhamdulillah, kita punya sesuatu untuk berbuka puasa.
Gimana keadaannya Simba? Baik-baik aja kan?
Iya, mbak kamu baik-baik aja.
Tapi hari ini lagi kecapean, makanya dia nggak ikut tarawih.
Iya sih, kasihan juga dia udah tua.
Bim, kalau Mas boleh tahu, kenapa sih orang tua kamu nggak nyuruh mbah kamu tinggal di rumah kamu aja?
Kan kasian mbah kamu tuh udah tua, masa sendirian.
Gini nih, dia tuh punya dua orang anak. Yang pertama bapak aku, namanya Pak Darno. Yang kedua Bule Westi.
Terus bule kamu ke mana?
Ada di sini juga sih.
Cuman bapak tuh sama Bu Westi udah gak pernah nengokin Mbah lagi. Apalagi aku sama si Eneng dilarang nengokin Mbah. Nggak tahu kenapa.
Emangnya mbah kamu tuh sejahat apa sih sampai orang tua dan bule kamu itu gak mau nemuin mbah kamu?
Nggak tahu juga sih. Cuman Mama marah banget. Apalagi kalau Bapak ngasih makanan atau uang ke Mbah.
Terus makanan buat buka puasa tadi dari mana?
Oh, itu sih kerjaan aku sama si Neng. Mama sama bapak nggak tahu.
Mau mampir nggak ke rumah Bimo?
Emang rumah kamu di mana, Bimo?
Di situ tuh yang ada warungnya.
Yang warung itu.
Terus keadaan Pak Darmono sekarang gimana, Mas?
Ya bapak sih, ya udah alhamdulillah sehat lah.
Ada apa, Pak?
Ah, nggak ada apa-apa, Bu.
Itu rumah kamu?
Lain waktu aja. Nanti kita mampir ke rumah kamu insya Allah ya.
Yaudah ya. Assalamualaikum.
Rumah dia tuh yang warung itu. Kenapa emang? Kemarin gue belanja.
Terus ada bapak-bapak, jangan-jangan itu bapaknya Bimo lagi.
Dek, aku kasihan deh sama Mbah.
Dia kesepian banget. Untung aja ada dua anak pemuda yang nginep di rumahnya.
Jadi dia agak terlibur gitu deh.
Kamu ngapain ke rumah Mbah, Mo? Hah?
Siapa yang ke rumah Mbah?
Kalian itu kalau dikasih tau orang tua tuh nurut. Jangan ngeyel.
Kalian kan gak tahu siapa mbah kalian dulu.
Kalian tuh dulu pelitnya minta ampun.
Anak dan mantunya hampir mati. Gak makan.
Kalian gak minum susu. Apa dia peduli?
Orang kayak gitu kalian kasihanin. Hah?
Sekarang aja dia nyari-nyariin kita karena bapak kamu udah punya duit.
Coba kalau bapak kalian gak punya duit.
Ampuni kami ya Allah.
Bangun dong.
Itu kayak ada.

Ampuni kami, ya Allah.
Hanya kepadaku.
Kami meminta ampun, ya Allah. Ada apa?
tidak ada apa apa
ampuni kami ya allah
Ibu bisa maafin aku suatu saat.
Ampuni segala dosa-dosa hamba.
Ampuni segala kekhilafan saya, ya Allah.
Ampuni juga semua kesalahan anak.
No.
Sok bersih lu.
Mas, mbahnya ada, Mas?
Ada, tapi masih tidur.
Mbahnya masih capek.
Jangan dibangunin dulu ya.
Nitip buat Mbah buka puasa.
Iya, ini buat emak buka puasa ya?
Nanti dikasih sama kita.
Yaudah ya, kalau gitu kita pamit dulu ya, Mas.
Buat Mbah buka puasa.
Buat gue buka puasa juga dong. Ya.

Badannya panas banget.
Pak, kita ke puskesmas aja, Pak ya.
Bapak.
Pak, nggak usah gimana, Pak.
Kalau nggak dibawa ke puskesmas kita nggak tahu bapak sakit apa.
Pak, kita ke puskesmas ya. Sana. Pak. Beli apa? Oh, enggak.
Baru tahu saya.
Ada anak setega kalian.
Kamu itu cuma orang lain.
Kamu nggak tahu siapa Pak Damono sebenarnya.
Jangan banyak omong deh.
Tapi yang saya tahu, Pak Damono tinggal sendirian.
Dan makan aja seadanya.
Padahal dia punya dua orang anak.
Kenapa keluarga saya yang harus direcokin?
Dia kan punya anak perempuan.
Kamu kasih tahu aja.
Bapak benar-benar anak yang gak tahu perasaan.

biar kita tau penyakit bapak apa
Pak.
kita ke pos kesan saja pak ya
ada apa ya
mbak yang namanya mbak westy
mbak harus ikut saya

dia sangat membutuhkan mbak